Kantor BMKG Stasiun Meteorologi Ahmad Yani Semarang, Jawa Tengah mengimbau warga mewaspadai efek musim pancaroba selama bulan puasa.
Daerah kita, mata pencaharian yang cocok apa?
Itu jelas jadi ini ya salah satu.

Oming ini udah bukan.
Nah, itu sangat menginspirasi buat saya.
Di hari Lebaran, mal tetap buka dengan beberapa ketentuan sesuai dengan instruksi Mendagri.
Bahwa VW itu bisa menghidupkan ekonomi kerakyatan.
Aduh, Denny udah agak.
Nah, yang gemuknya itu dipanggilnya si Bom Bom gitu.
Dan ternyata memang mereka benar-benar bersemangat juga.
Karena ini 92 sudah kalah, ya kan? Udah 10 tahun itu, 94 kan udah kalah 10 tahun.
Waduh. Nasinya tuh dalam sehari kurang lebih ngabisin 150 kg sampai 200 kg setiap harinya.
Tergusur proyek infrastruktur bukan kali pertama untuk Didin.
Maksudnya itu mungkin bisa ada kenaikan dalam waktu.
Main di Istora, di kandang sendiri, dan semua mengharapkan Thomas Cup bisa direbut. Nah,
Gitu ya. Nah, gitu. Tapi ada skenario itu Bang ya.
Peter juga melahirkan banyak perusahaan.
Jadi kesimpulannya adalah pemain ini jadi susah main lagi.
Bahwa presiden boleh kampanye.
Apa catatan yang perlu diatur dalam study tour ini?
Bumbu menjadi bubble atau dalam bahasa Jawa disebut blukutuk.
Ya, jauh ini memang kita tahu dalam seminggu terakhir.
Nomor nomornya memang belum ditentukan setiap calegnya gitu ya.
Itu kan benar-benar pure semua pemain muda. Ya.
Karena proses pemeriksaannya sudah selesai.
Dalam kompetisi kali ini, mobil kategori urban ini menjadi idola.
8 tahun sejak Vina dan Eki tewas dibunuh, kasus hukum kedua remaja asal Cirebon, Jawa Barat itu tak pernah benar-benar tuntas.
Jadi kita sedikit menerangkan tentang genetik virus SARS-CoV-2 penyebab COVID ini.
Pada tanggal 14 Februari 2024.
Kalau dari saya sih.
Setelah itu, masukkan potongan cumi-cumi, aduk sebentar.
Tentu kami harus arif, harus bijaksana, ditertibkan.